Satu orang Alma bisa menghasilkan uang sebanyak ratusan juta, berarti kalau lima.
Ayo nyanyi. Nyanyi nggak? Apa susahnya sih nyanyi? Bilang dong.
Ibu udah, Bu, kasihan Santi. Makasih, Pak.
Emangnya saya sudah kelihatan tua banget ya?
Sampai-sampai kamu panggil saya terus bapak.
Mulai sekarang kamu panggil saya Om aja ya.
Biar kedengarannya lebih akrab.
Baru pulang, Bu Hatina?
Iya, Alma baru aja show di 4 tempat hari ini.
Barusan diantar sama produsernya habis makan malam.
Itu orang yang ngorbitin Alma jadi penyanyi terkenal.
Wah, Alma makin hebat ya.
Sampai-sampai.
Pulangnya aja diantar sama produser.
Oh ya, rencananya di RT kita bakal ada panggung loh.
Tahu nggak, Alma itu satu lagunya bernilai ratusan juta.
Pulang.
Ntar kesiangan loh.
Anti, kamu masuk siang kan sekarang?
Jangan lupa masak nasi ya.
Yaudah, kita berangkat ya.
Kita berangkat dulu ya.
Kagak pernah-pernahnya tidur pakai.
Kalma udah berangkat sekolah, Bu, sama adik-adik.
Susul cepetan, suruh pulang.
Bu, tapi kan Kak Alma hari ini ada ujian.
Biarin aja Kak Alma sekolah dulu.
Ayah kan pernah pesan.
Berapa kali ibu bilang,
Jangan pernah sebut-sebut soal ayah.
Ayah udah mati, di akhirat udah mati.
Cepetan susul Kak Alma.
Sekolah tuh nggak ngasilin duit buat kita.
Dia harus kerja.
Kalau dia nggak kerja, kita punya uang dari mana buat beli makanan, bayar uang sekolah adik-adik?
Bu, lah kok nih bocah malah diem susu.
Ih, yaudah biar ibu sendiri yang nyusul.
Bu, Bu, Bu, Bu Hatina, ada apa ini, Bu?
Dia udah nggak perlu lagi untuk sekolah.
Tapi dia kan lagi tes, Bu.
Biarkan dia menyelesaikan tesnya dulu.
Nanti kalau tidak naik kelas bagaimana?
Saya nggak peduli.
Mau dia naik kelas kek, mau enggak kek.
Mau lulus apa nggak lulus ujian?
Itu kan bukan urusan ibu.
Yang pasti sekarang Alma udah jadi artis terkenal yang bisa ngasilin banyak uang.
Yaudah, ayo cepet. Kita harus pulang.
Eh, apa-apaan nih? Rame-rame di rumah orang.
Bubar semuanya cepetan!
Bu, Ibu tuh kenapa sih?
Orang Anti lagi belajar kelompok sama teman-teman Anti.
Buat apa belajar?
Bisa dapat duit dari buku-buku itu, bisa?
Kamu dan adik-adik kamu harus bisa ngikutin jejak Kak Alma.
Semuanya harus jadi penyanyi terkenal.
Semuanya harus bisa ngasilin duit.
Bu, tapi Anti nggak mau jadi penyanyi, Anti mau jadi dokter.
Denger ya.
Yang bikin keputusan di rumah ini siapa?
Jangan sekali-sekali kamu berani nentang keputusan ibu.
Ayo adik-adik, sebelum kita mulai,
Kita samakan dulu suaranya ya.
Ya, 1, 2, 3.
Yang keras, yang keras suaranya, suaranya.
sekali lagi sekali lagi coba

sekali lagi sekali lagi coba
Itu kejepit pintu itu, ah, kau.
Ah, macam itulah.
Ih, kau itu.
Kecoa kau.
Semua, semuanya, semuanya.
Sekarang yang semangat semuanya ya.
Satu, dua, tiga.
Kalau satu orang Alma.
Bisa menghasilkan uang sebanyak ratusan juta, berarti kalau lima.
Wah, aku bisa kaya raya.
Aku kaya raya.
Yang kenceng. Ibu nggak dengar. La, si. Ibu udah, Bu, kasihan Santi, Ibu. Ibu.
Ya. Ini juga merupakan pelajaran untuk kalian.
Melanggar apa yang ibu katakan, kalian juga akan mendapat hukuman.
Ayo nyanyi. Dari do, do yang benar, do yang benar, siram. Do, re, mi. Ibu nggak dengar, ibu nggak dengar. Mau bilang do, ayo cepetan.
Mas ini bagus sekali loh, Jeng.
Dari luar negeri.
Modelnya juga satu-satunya.
Kayaknya saya mah banyak lihat ibu-ibu di sini, di kampung sini pakai emas-emas beginian.
Kalau saya sih naksir yang ini nih.
Iya, ini memang bagus sekali.
Berlian dari luar.
Murah, Bu, cuma 25 juta. 25.
Kalau cuma 25 juta sih bisa beli.
Manis sekali.
Bu, Kanti boleh minta uang nggak buat beli buku?
Kan yang lalu udah dikasih duit buat beli buku.
Masa beli buku lagi?
Buku Anti udah habis.
Nanti kalau Anti nggak beli buku, Anti nggak boleh ngikutin pelajaran.
Sekalian aja kamu gak usah sekolah.
Jadi kan kamu bisa ikut Kak Alma untuk nyanyi, ya kan?
Terus kamu bakal ngasih ibu hadiah.
Ada emas-emas, berlian, biar ibu kelihatan tambah cantik.
tuh tuh cincinnya ya
mungkin hanya cuma satu satunya
Kak, Putri sakit lagi, Kak. Yaudah, kamu ambil obatnya. Dingin banget, Kak.
enggak mau kak
Habis.
Ya Allah, Anti.
Kalau obatnya udah mau habis, kamu beli lagi.
Pengen Anti juga gitu.
Anti udah minta uang sama ibu.
Tapi ibu malah marah-marah.
Katanya obatnya biar benar-benar habis.
Kamu tungguin Ruli.
biar kakak yang minta uang sama ibu